Kita awali Tech News kali ini dari informasi di mana Anda nih para pecinta game pasti udah nggak asing lagi dengan permainan seperti Dota, AOV, Point Blank, dan juga Mobile Legend.
Saking populernya, banyak komunitas dan juga kompetisi yang lahir dari e-gaming.
Nah, ini di ajang Indonesia Game Experience 2018, para gamer kaliber dunia bersaing untuk menjadi yang terbaik karena hadiahnya menggiurkan.
Ini dia liputannya.
Pecinta game dari dalam dan luar negeri berkumpul di event Indonesia Game Experience 2018.
Diselenggarakan di JIExpo Kemayoran, Jakarta pada 7 dan 8 Juli, jumlah pengunjung festival ini mencapai ribuan orang perharinya.
Pada acara ini hadir pula game-game dengan model virtual reality, augmented reality, hingga arcade amusement.
Acara bertema game semacam ini semakin sering diadakan di Indonesia karena tingginya animo masyarakat.
Dan semakin besarnya pasar game di tanah air.
Pasar game Indonesia tiap tahunnya semakin meningkat.
Bahkan berdata dari Bearcraft tahun 2016 saja, nilainya mencapai 600 juta dolar Amerika Serikat.
Tidak heran apabila developer game di dunia berusaha untuk menjangkau pasar gamer-gamer di Indonesia.
Dengan menciptakan beragam event-event internasional dan juga kompetisi berhadiah miliaran rupiah.
Acara utama kali ini adalah pertandingan para gamer kelas dunia.
Sebanyak 40 gamer mancanegara bersaing dengan gamer tanah air memperebutkan hadiah uang.
Salah satu game developer bahkan menyediakan hadiah hingga 2 miliar rupiah.
Para gamer unjuk kebolehan di beberapa e-game seperti Dota 2, AOV, Point Blank, hingga Tekken dan Street Fighter.
Acara ini diharapkan menjadi batu loncatan.
Game-game besutan developer lokal yang dihadirkan di sini diharapkan mampu bersaing di industri game dunia.
Ruli Kurniawan, Jakarta.